Dasar pembohong kamu, Farah.
Udah pasti Farah yang melakukannya semuanya, Ma.
Apa ini datang?
Ngapain dia ada di sini?
Ternyata aku bener, Meka.
Kamu bukan adik.
Dia saksi kunci aku.
Maksud kamu apaan sih?
Mbok Na saksi kunci semuanya.
Mo dan juga yang mengetahui.
Kalau adik aku itu udah meninggal.
Saat mama ngelahirin adik aku, Meka.
itu gak bener
Itu nggak benar.
Apa yang sebenarnya terjadi, Bu?
Bu gak usah takut ya.
Mbok Na jelasin semua yang Mbok Na tahu.
Saya ini sudah tua.
Dan saya tidak mau mati.
Membawa rahasia.
Yang tersimpan selama ini.
Dan mungkin itu sudah menyengsarakan.
Dan yang lainnya.
Meninggal saat dilahirkan.

Tapi Mas, soal hasil tes DNA itu gimana?
Pasti Farah yang melakukannya semuanya, Ma.
Semua akal-akalan dia aja. Iya kan, Far?
Enggak. Dia itu berbicara bohong.
Kalian itu gak usah sok tahu.
Ya, kalau begini.
Gue gak punya alasan lagi buat meres Bu Farah.
Dapat duit dari mana lagi ya?
Mereka yang gagal kenapa lo cemberut sih?
Gue hanya merasakan kesedihan aja.
Lo nyembunyiin sesuatu ya?
Semuanya sudah terbongkar.
Gak usah lagi memanfaatkan Meka.
Sekarang kalian boleh menang.
Tapi aku masih punya satu kunci lagi.
Pokoknya aku gak akan berhenti.
Aku harus bikin Ayu sengsara.
Dan aku akan pastikan Ayu tidak akan pernah tahu.
Anaknya yang sebenarnya itu adalah Meka.
Pha.
Meka pasti sangat kaget dengan kenyataan ini.
Tante Farah emang keterlaluan.
Tega ngelakuin ini semua.
Meka juga sedih karena udah terlanjur tunangan sama Randy.
Sedangkan Meka pasti masih cinta sama Bimo.
Kamu pasti lagi mikirin omongan Bimo ya.
Yang tadi ya?
Aku juga kaget banget.
Dan aku yakin.
Mama sama papa juga pasti kaget.
Tapi kalau misalkan emang ini adalah kenyataan yang sebenarnya.
Ya mau gak mau kita harus bisa terima.
Begitupun juga dengan kenyataan kalau.
Kalau sekarang kamu adalah tunangannya Randy.
Meka.
Gimana sih?
Bim.
Kenapa sih tadi lo harus bongkar di depan orang-orang?
Di depan gue juga.
karena meka berhak
tunggu dulu ya
Soal dirinya.
Gue tau pasti bukan gara-gara itu, Bim.
Pasti karena lu pengen ngerebut Meka lagi dari gue.

pasti karena lu pengen ngerebut meka lagi dari gue
Ini bukti kalau gue cinta sama Meka.
Dan ini gak akan pernah gue lepasin dari tangan gue.
Dan gue juga gak akan pernah ngelepasin Meka.